Seorang siswi SMPN 147 Jakarta Timur diduga melakukan percobaan bunuh diri Selasa lalu.
Korban meninggal dunia setelah dirawat 2 hari di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sementara pihak sekolah mengatakan siswi diduga melompat dari lantai 4.
Pihak sekolah SMPN 147 Ciracas, Jakarta Timur mengatakan percobaan bunuh diri yang dilakukan oleh salah satu siswinya.
Bukan karena didorong dan tidak ada aksi perundungan terhadap korban.
Korban diketahui menaiki balkon lantai 4 sekolah dan diduga melompat.
Korban yang jatuh langsung dilarikan ke rumah sakit.
Sayangnya setelah sempat dirawat selama 2 hari di Rumah Sakit Polri Kramat Jati,
Nyawa korban tidak tertolong.
Sementara korban dikenal sebagai anak yang baik seperti murid lain pada umumnya.
Pihak sekolah belum mengetahui motif dari percobaan bunuh diri yang dilakukan korban.
Yang 14 Januari kami bertiga tidak berapa lama.
Ada suara jatuh ya, kemudian saya mendengar ada teriakan-teriakan.
Gitu ya, karena memang saya tidak melihat langsung.
Saya buka pintu dan keluar, ada siswa yang terjatuh.
Saya karena suasananya sudah ramai dan saat itu ada kegiatan ekskul ya.
Ada saksi mata yang memang melihat.
Siswa tersebut berdiri di lantai 4.
Menginjakkan kakinya ke kanopi, jatuh. Gitu.